Tenang, biar saya kejar.
Lilis, jangan ke mana-mana.
Saya berjanji akan kembali sambil bawa motor dia lagi.
Atau pulang hanya nama yang bisa dikenang.
Kalau diem ngerti.
Saya belum lapar.
Kang Parman minum udah 3 gelas.
Nggak boleh ya?
Kang Parman nggak makan?
Udah kenyang sama air?
Tahu tempat fotokopi nggak?
Kang Parman nggak makan.
Boleh ngutang kok.
Bisa ngantar ke Jalan Wijaya?
Berjam-jam saya nunggu penumpang nggak ada.
Pas saya terlanjur kesel, lapar, mau makan, situ nongol.
Jalan Melawai, Bang.
Nyuruh saya ke Jalan Melawai mau ngapain?
Mak, makan, Mak.
Sono kalau mau makan di rumah aja.
Kasih aja, Mpok.
Malu-maluin aja. Sana pulang makan di rumah.
Di rumah mah nggak ada ayam.
Enakan pakai tempe.
Tumben datangnya siang.
Saya belum terlalu.
Kebetulan, kalau gitu mendingan anterin Lilis dulu.
Titip warung ya, Mpok.
Mumpung Celilisnya pergi, Mak.
ya.
Tenang, biar saya kejar.
Lilis, jangan ke mana-mana.
Saya berjanji akan kembali sambil bawa motor dia lagi.
Atau pulang hanya nama yang bisa dikenang.
Kalau diem ngerti.
Tante, jangan panggil saya tante.
Terus saya manggilnya apa?
Terus kita harus gimana, Cak?
Ya udah, kita ikut ngejar juga aja.
Bajaj yang di depan.
Pokoknya jalan aja.
Jangan sampai orangnya sempat isi bensin. Kenapa? Motor saya bensinnya habis. Bentar lagi mogok. Kita lagi ngejar bajai apa motor? Bajai, motor. Bajai apa motor? Bajai yang lagi ngejar motor. Saya bingung nih. Nggak usah bingung, nyetir.
mau pakai bensinnya abis
kita lagi ngejar bajah pemotor
bajah yang lagi ngejar motor
kita mau bingung nih
kau bisa bingung pukul aja
ini superman bukan
Bukan? Iya, kenal. Kan saya tahu namanya, berarti kenal dong.
Gak mau.
kamu mau jalan
Kang Parman ke mana ya?
Yang pakai bajai apa yang pakai motor?
Yang pakai bajai.
Nguburnya pakai motor.
Ke mana? Nggak tahu, saya nggak nanya.
Sampai jumpa.
ya yang pake bajaj
ya yang pake bajaj
Sampai jumpa.